Memasuki libur panjang sekolah, sebuah wahana wisata edukasi bernama Negeri Dongeng siap memanjakan pengunjung.
Ya, wisata yang terletak di Blitar ini tidak hanya menyajikan miniatur keajaiban dunia.
Pengunjung juga dapat berpetualang dengan sepeda dan karpet terbang.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Negeri Dongeng, ya inilah lokasi wisata baru yang lagi naik daun di Kabupaten Blitar.
Wahana wisata ini terletak di lereng Gunung Pegat, Desa Kawedusan, Kecamatan Ponggok,
Atau 10 km utara dari pusat kota Blitar.
Berdiri di atas lahan seluas 6 hektar, pengunjung bisa menyaksikan sejumlah
Miniatur keajaiban dunia seperti Menara Eiffel Paris, kincir angin Belanda,
Piramida Mesir, Menara Miring Pisa Italia, ataupun miniatur Candi Borobudur.
Para pengunjung pun bisa berselfie rias puasnya berlatar belakang miniatur.
Musim libur seperti ini, tak kurang 5 ribuan pengunjung per hari datang dari berbagai daerah di sekitar Blitar.
Mayoritas pengunjung adalah rombongan pelajar.
Karena selain berwisata, mereka juga bisa sekaligus belajar tentang sejarah dunia.
Tempatnya cocok, bagus, terus banyak miniatur keajaiban dunia lengkap.
Kalau buat liburan, cocok sambil buat belajar juga.
Untuk memanjakan pengunjung, selain miniatur keajaiban dunia,
Lokasi wisata ini juga menyajikan wahana rumah kurcaci, rumah pohon,
Hingga wahana petualangan sepeda dan karpet terbang.
Kami akan terus melakukan pengembangan untuk bisa melengkapi semua bangunan.

Biaya masuk negeri dongeng cukup terjangkau.
Pengunjung hanya dikenai biaya Rp10.000 per orang untuk bisa menikmati wisata ini sepuasnya.
Sedangkan untuk wahana karpet dan sepeda terbang, pengunjung cukup merogoh kocek tambahan Rp15.000 saja. Yosibio Novianto, Blitar.